Pro dan kontra terkait RUU Cipta Kerja terus berlangsung hingga kini.
Apakah RUU ini benar menjadi jembatan antara pekerja, perusahaan, dan pemerintah?
Atau masih berat ke salah satu pihak?
Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami.
Praktisi hukum bisnis Iksan Kurniagung. Selamat siang, Mas Iksan.
Halo, selamat siang, Mas Rizky.
Ya, oke Mas Iksan, ini kita membahas mengenai Omnibus Law yang sedang ramai.
Dan ini kan bisa dibilang merupakan hal yang baru.
Dan terobosan untuk meningkatkan investasi di tanah air.
Dan kemudian dapat banyak penolakan dari masyarakat.
Ya, tanggapan saya ya kalau kita lihat mundur ke belakang.
Sebetulnya proses perancangan dan pembahasan RUU Cipta Kerja ini.
Yang sudah disahkan ya, baik oleh DPR dan pemerintah.
sudah dari februari dua ribu dua puluh
Tapi memang ada terkesan ini diburu-buru ya.
Saya nggak mau komentar mengenai aspek politis mengenai itu.
Tapi yang perlu diluruskan.
Sebetulnya kalau kita lihat.
Saya mengacu ke draft yang terakhir beredar ya di masyarakat.
Itu kalau kita lihat dalam ketentuan pasal 4 dan pasal 5.
Tujuan Undang-Undang Cipta Kerja ini bukan semata-mata untuk investasi.
Tapi ada 10 poin kebijakan strategis dan ruang lingkup Undang-Undang Cipta Kerja.
Antara lain peningkatan ekonomi investasi dan kegiatan berusaha.
Kedua, ketenagakerjaan, ada kemudahan berusaha.
Dukungan riset, inovasi, pengadaan tanah.
Kawasan ekonomi dan lain-lain.
Oke, kemudian kalau soal efektivitas.
Ini bagaimana kemudian efektivitas dari Omnibus Law ini dibandingkan dengan
Undang-undang tenaga kerja yang sudah ada sejak lama?
Baik, saya di sini tidak akan terjebak dalam kerangka berpikir dan pendapat subjektif.
Mengenai efektivitas maupun pro kontra Undang-Undang Cipta Kerja.
Namun sebagai praktisi dan pengamat hukum.
saya ingin lebih memfokuskan
Ingin lebih memfokuskan.
Mengenai aspek hukum, mengenai ketentuan yang diatur dalam draft RUU Cipta Kerja.
Dibandingkan dengan undang-undang yang sebelumnya.
Khususnya terkait klaster ketenagakerjaan.
Di satu sisi, Presiden Jokowi dan menterinya memberikan banyak penjelasan.
Bahwa urgensi adanya undang-undang ini memberikan fleksibilitas dan solusi.
Terkait kondisi terkini, khususnya di mana banyak terjadi pengangguran.
Kemudian banyak pekerja yang terdampak dengan COVID dirumahkan.
Kemudian adanya angkatan kerja baru yang tidak terserap, dan lain-lain.
Yang mana ini ada betulnya.
Namun di satu sisi terdapat juga beberapa elemen masyarakat dan buruh.
Yang memang menganggap terdapat ketentuan-ketentuan yang berpotensi merugikan.
Atau bahkan merugikan atau menyengsarakan buruh.
Yang mana sepertinya ini juga ada betulnya.
Oke, baik. Kemudian juga ini kan katanya Omnibus Law ini dikatakan untuk melengkapi aturan lama yang sudah ada.
Apakah mungkin nanti akan terjadi tumpang tindih atau overlapping?
Baik, kalau kita lihat juga dalam ketentuan rancangan Undang-Undang Cipta Kerja yang terakhir,
Di ketentuan penutup di pasal 185, peraturan pemerintah dan peraturan presiden.
Sebagai pelaksanaan Undang-Undang Cipta Kerja ini wajib ditetapkan paling lama 3 bulan.
Kemudian di huruf C-nya, peraturan pelaksanaan dari undang-undang yang telah mengalami perubahan.
Berdasarkan undang-undang dinyatakan tetap berlaku.
Sepanjang tidak bertentangan dengan Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Dan wajib disesuaikan paling lama 3 bulan.
Nah, mengenai overlapping, ini akan terjawab nanti setelah kita bisa menganalisa peraturan-peraturan pelaksananya.
Baik dari aspek kontennya atau isinya maupun kesesuaiannya dengan aturan-aturan lain terkait.
Ini saya rasa baru akan bisa terjawab secara komprehensif 3 bulan lagi.
Setelah pemerintah mengeluarkan peraturan pelaksanaannya.
Tapi memang dalam banyak hal dalam Undang Undang Cipta Kerja ini.
Yang tadinya peraturan pelaksana itu ditetapkan dengan keputusan Menteri Tenaga Kerja.
Yang untuk aspek ketenagakerjaannya ya, itu dirubah menjadi peraturan pemerintah.
Termasuk juga ketentuan pelaksanaan terkait penetapan upah, ketentuan tentang waktu kerja,
Ketentuan mengenai alih daya atau outsourcing, penggunaan tenaga kerja asing, dan juga mengenai TKWT.
Oke, kemudian Mas Iksan, kalau misalnya kita melihat RUU ini kan terlihat menjadi
Semacam jalan tengah nih antara pemerintah, kemudian pengusaha dan juga karyawan atau buruh.
Apakah memang sudah cukup menjadi jembatan yang baik dengan draft-draft yang sudah beredar saat ini?
Baik, Mas Rizky. Mungkin kalau bisa saya jelaskan, kita sepertinya belum bisa menyimpulkan.
Apakah Undang-Undang Kerja ini merupakan jembatan yang baik? Karena untuk mengetahui efektivitas satu aturan baru,
Tentunya harus dengan kajian yang komprehensif dan juga diuji pelaksanaan aturannya itu seperti apa.
Termasuk nantinya kita bisa melihat ketentuan pelaksananya seperti PP atau peraturan pemerintah dan perpresnya.
Apakah selain memberikan kepastian hukum juga memberikan keadilan bagi para pemangku kepentingan.
Nah, yang dikomplainkan dari sisi buruh dan masyarakat, dari sisi pemerintah, ini terkesan ada minim sosialisasi.
Dan juga pembahasannya itu diburu-buru dan juga kurang peka terhadap kondisi pandemi yang dialami.
Selain itu ya disayangkan juga.
Mungkin juga banyak pihak yang sepertinya tidak bertanggung jawab ya.
Yang memang memelintir fakta, bahkan menyebarluaskan hoax atau informasi terkait substansi dari Undang-Undang Cipta Kerja.
Khususnya di klaster atau bagian ketenagakerjaan.
Nah, saya melihatnya ini sebagai resiko yang wajar yang harus dihadapi oleh pemerintah sebagai akibat dari suatu proses legislasi yang cepat.
Namun di satu sisi, yaitu pemerintah juga saya lihat butuh terobosan.
Termasuk dengan penerapan regulasi baru untuk memberikan kemudahan berusaha bagi pebisnis.
Terobosan yang diberikan melalui pengaturan Undang-Undang Cipta Kerja ini untuk beberapa pihak juga menjadi harapan baru.
Yang diberikan melalui di tengah kelesuan ya, sorry, maksudnya menjadi harapan baru di tengah kelesuan dan ancaman resesi.
Sebagai akibat dari pandemi COVID-19.
Termasuk misalnya Undang-Undang Cipta Kerja ini memberikan kemudahan bagi pelaku usaha mikro dan kecil.
Melalui revisi terhadap ketentuan Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2007 tentang Perseroan Terbatas.
Di mana pelaku usaha atau perseroan yang memiliki kriteria untuk usaha mikro dan kecil itu diberikan kemudahan seperti tidak adanya lagi ketentuan minimum modal.
Nah, yang disayangkan kenapa pengaturan-pengaturan yang berpotensi baik justru tidak disorot oleh media maupun masyarakat.
Sehingga masyarakat juga dapat melihat Undang-Undang Cipta Kerja ini sebetulnya mungkin menguntungkan untuk pihak pihak tertentu.
Seperti pelaku usaha mikro dan kecil.
Oke, kemudian Mas Iksan, kalau misalnya kita membahas beberapa poin khususnya mungkin soal klaster ketenagakerjaan gitu ya.
Soal status karyawan kontrak, ini bagaimana kemudian status untuk karyawan yang sudah terikat kontrak sebelum Undang-Undang Omnibus Law ini disahkan?
Jadi gimana status dengan para karyawan kontrak ini?
Baik, ya tentunya di ketentuan pasal 186 undang-undang ini kan berlaku ya pada tanggal diundangkan.

Pendapat saya, seluruh kontrak kerja yang sudah berjalan, ketentuannya nantinya harus disesuaikan dengan ketentuan yang terdapat dalam Undang-Undang Cipta Kerja yang baru.
Baik itu untuk karyawan permanen atau PKWTT, karyawan kontrak atau PKWT, maupun pekerja pada perusahaan outsource atau alih daya.
Jadi sudah otomatis nanti akan langsung berlaku undang-undang tersebut ya, baik yang sudah maupun akan, seperti itu.
Katakan kita lihat lagi nanti peraturan pelaksanaannya seperti apa.
Oke, jadi itu yang masih kita tunggu gitu ya Mas ya. Kemudian Mas Iksan, terkait juga dengan adanya peraturan karyawan ini dibayar per jam, apakah ini kemudian akan menguntungkan kedua belah pihak?
Baik, nah mengenai ketentuan upah per jam ini sangat menarik untuk disorot. Satu hal, sebetulnya pengaturan upah per jam di Undang-Undang Cipta Kerja itu belum terlalu jelas di rancangan yang terakhir ya.
Dalam pemeriksaan saya, di antara ketentuan pasal 88 dan pasal 89 Undang-Undang Tenaga Kerjaan yang lama, itu di Undang-Undang Cipta Kerja disisipkan ada 5 pasal baru.
Yang salah satunya adalah ketentuan pasal 88B yang berbunyi atau berisikan ayat satunya upah itu ditetapkan berdasarkan A. Satuan waktu dan atau satuan hasil.
Nah, namun kemudian dalam ayat 2 dari pasal 88B yang baru dalam Undang-Undang Cipta Kerja ditetapkan bahwa
Ketentuan lebih lanjut mengenai upah berdasarkan satuan waktu dan atau satuan hasil, bagaimana dimaksud pada ayat 1 diatur dalam peraturan pemerintah.
Nah, ini peraturan pemerintahnya belum keluar. Makanya lebih lanjut sebetulnya isu upah per jam ini akan terkait juga dengan ketentuan pasal 77 Undang-Undang Tenaga Kerjaan yang lama.
Di mana isinya bagian dirubah, yang tadinya setiap pengusaha itu waktu kerja yang diberikan kepada karyawan itu.

nah kalau kita lihat di sini ada ketentuan pasal tujuh puluh tujuh undang undang tenaga kerjaan
nah ini adalah satu hal yang harus diperhatikan
terima kasih pak
terima kasih pak

Ketentuan mengenai waktu kerja ini diatur dengan keputusan menteri.
Namun dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini, dalam ayat 3, ini akan diatur ketentuan teknisnya dalam peraturan pemerintah.
Baik, kemudian Mas Iksan, ini kalau kita lihat dengan keadaan saat ini yang masih banyak penolakan dari masyarakat, ada aksi demonstrasi juga, bagaimana kemudian seharusnya sikap pemerintah dan juga masyarakat yang tidak puas dengan undang-undang ini?
Dan apakah mungkinkah undang-undang ini ditunda atau bahkan dibatalkan?
Baik, kalau kita melihat pernyataan Presiden Jokowi pada hari Jumat lalu ya, tanggal 9 Oktober, sepertinya saya pribadi sih melihat ini tidak akan ditunda.
Kecuali diterbitkan Perpu atau Peraturan Pemerintah Pengganti Undang-Undang atau Undang-Undang Cipta Kerja ini dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi melalui proses permohonan uji materi.
Untuk skenario pertama, penerbitan Perpu juga rasanya tidak akan terjadi ya.
Karena yang saya ketahui pemerintah atau istana juga telah memberikan statement tidak akan ada opsi penerbitan Perpu.
Dan Presiden Jokowi juga pada saat pernyataan terakhir terkait Undang-Undang Cipta Kerja telah menghimbau kepada para pihak yang keberatan agar mengajukan permohonan uji materi terhadap undang-undang ini ke Mahkamah Konstitusi.
Oke, kemudian untuk pemerintah dan juga masyarakat sendiri, dengan kondisi yang saat ini, apa yang sebaiknya dilakukan oleh pemerintah dan masyarakat?
Saya rasa mungkin pertama dari sisi pemerintah perlu segera memberikan kepastian ya mengenai konten atau isi lengkap dari Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Karena per pagi ini pun juga saya mendapatkan update lagi dari salah satu media, beredar lagi rancangan yang terbaru lagi.
Tadinya ada sekitar 905 halaman, per hari ini katanya menjadi 1035 halaman.
Ini tim saya juga baru mendapatkan draft tersebut.
Hari ini dan kami masih mempelajarinya apa perbedaannya.
Oke, ya baik Mas Iksan P. Kurniagung, terima kasih sekali sudah bergabung bersama dengan CNN Indonesia News Hour dan selamat beraktivitas kembali.
Terima kasih Mas Rizky, salam sehat.
Ya, salam sehat juga, Mas.